Tapi juga kadang bahas pekerjaan.
Ini sesuatu yang asik.
Bahas pekerjaan misalnya.
Ada di tempat ini ada usulan.
Yang belum tertampung.
Gimana yang beresin kalau ada ide begini.
Karena kita ini kadang sama.
Masalahnya paling anggaran terbatas.
Masa kerja terbatas.
Harapannya banyak yang mesti dikerjai.
Bahas ini menyenangkan buat saya.
Jadi berlibur itu.
Ketika banyak urusan yang
Dihadapi oleh ibu sama saya terpecahkan.
Itu bagian yang.
Menghibur buat saya.
Apa sih Bu yang diteladani dari Bapak ini?
Kalau bicara pekerjaan.
Atau bicara masalah di pekerjaan.
Itu selalu tuntas.
Jadi detail sekali, selalu tuntas.
Sampai ke titik-titik yang
Kadang kita nggak kepikiran.
Dedikasi, komitmen untuk.
Juga sangat besar.
Karena mungkin Bapak.
Berpikiran bahwa ini amanah.
Dan kehormatan gitu ya.
Jabatan ini kehormatan.
Kalau kita bisa sukses.
Kita bisa berhasil.
Itu adalah sebuah hal yang.
Perlu dibanggakan dan disyukuri.
Oke, ada pesan, Bu, buat Bapak ini sekarang.
Udah jadi menteri.
Ada yang berubah kah?
Maksudnya waktunya pasti akan lebih padat.
Ya, karena lebih sibuk, pasti harus jaga kesehatan.
Dan saya juga nggak bisa dampingin setiap hari.
Jadi ya jaga kesehatan, sehat selalu.
Jadi yang menarik buat saya adalah.
Jadi ibu ini nggak pernah dipersiapkan untuk jabat.
Nggak pernah ada.
Ini di ujung saja.
Tiba-tiba dan saya di sini meyakini.
Wah, ini memang bagian dari takdir ya.
Karena waktu itu partai-partai juga udah tutup.
Ya, pendaftaran dan seterusnya.
Nah, saya juga sama.
Juga nggak menyangka jadi menteri.
Tapi kami ini selalu berkomitmen.
Beri tugas ini bagian dari amanah.
Yang harus kita kerjakan.
Sulit nggak Bu awalnya beradaptasi?
Tadinya kan jadi pendamping bapak.
Sekarang di depan nih.
Jadi pengganti Bapak jadi bupati?
Iya, awalnya sih.
Merasa sulit ya karena.
Masanya berbeda, kondisinya berbeda.
Dilantik ketika ada pandemi.
Ini cukup berat.
Dan anggaran terbatas.
Saya sering sering.
Minta tolong Bapak juga.
Untuk bisa bantu menyelesaikan.
Maksudnya bantu dalam arti.
Dan minta saran seperti itu.
Tapi lambat laun.
Ketika saya bertemu.
Antusias dengan program-program saya.
Saya mulai timbul.
Percaya diri saya.
Bahagia juga ya.
Melihat masyarakat saya tuh tersenyum.
Menyapa saya dengan gembira.
Bertemu dengan mereka.
Saya juga bawa program yang.
Diharapkan oleh mereka ya.
Saya banyak belajar juga.
Belajar ya dari bapak.
Dan juga dari rakyat juga.
Saya banyak belajar dari mereka.
Sehingga sekarang saya merasa bahwa
Terbiasa dengan jabatan ini.
Alhamdulillah saya bersyukur.
Kalau pesan Bapak buat Ibu nih.
Ya ibu mesti.
Dan mendengar aspirasi.
Masyarakat karena memang tantangannya.
Sekarang ekspektasi rakyat kan tinggi.
Ke para pemimpinnya.
Sejak kami juga Ibu.
Ini rutin mengukur kepuasan publik.
Dan harapan publik setiap 6 bulan.
Kakak bagi kami. Jadi dari kecil banyak kisah sekali apa.
Kisah yang tidak bisa.
Terlupakan.
jadi dari kecil banyak kisah sekali
apa kisah yang
Ini adalah apa namanya?
Ini salah satu menu khas Banyuwangi.
Ini kalau musim apa?
Musim puasa banyak diburu banyak orang.
Ini dibuat dari apa nih, Pak?
Ada roti tawar.
Ya, ini salah satu menu favorit.
Ini ada yang cuma di Banyuwangi aja, Pak? Mungkin.
Mungkin di tempat lain ada.
Rasanya agak khas ya.
Kan kalau kolak.
tapi ini lebih light

Ya, benar. Sekajang.
Itu kalau dibungkus ini kayak enak, kayak wangi. Wangi. Lebih sedap. Berarti kalau ke sini.
Ini di salah satu.
Makanan yang dikangenin ya Pak ya?
Ya Bu ya, Ibu kalau misalnya kayak bulan puasa.
Bulan Ramadan, Bapak pasti nyari ini ya? Ya.
Salah satunya ini.
Kemudian nanti ini ada apa namanya?
Ada rawon BAT ini.
Rawonnya enak banget.
Tempenya ini luar biasa.
Kemudian ada nasi tempong.
Ini salah satunya nih cirinya.
Sambelnya ini khas.
Ini ikan asinnya ini enak banget.
Tahu ya. Menggoda ini.
Kemudian nanti ada makanan.
Ayam makjul, enak banget.
Kemudian ada ayam betutu yang di Banyuwangi banyak.
Diminati, bahkan teman-teman dari Bali.
Kadang kalau ke Banyuwangi.
Ya, bungkus ayam betutu.
Ini lagi kumpul-kumpul nih, Kak.
Kalau biasanya kalau momen Lebaran seperti ini kumpulnya, Pak?
Iya, kami ini kalau Lebaran.
Kami, apalagi kami keluarga besar.
Ini sering kumpul-kumpul seperti ini.
Ini boleh dikenalin nih Pak satu-satu.
Kan seru nih, rame ya Pak.
Banyak kita keluarga besar ini.
Kita ada 10 bersaudara.
Ini. Cantik di keluarga pasti paling kecil ya.
Jadi kami kumpul selalu.
Gantian. Nah, biasanya kami.
Hari terakhir puasa.
Kita ketemu dengan masyarakat.
Kita ada kegiatan sosial. Kemudian.
Hari pertama kita selalu kumpul.
Kemudian hari kedua ketiga.
Saya biasanya ke Jogja.
Ke keluarga ibu ke Jakarta.
Jadi kalau makan bersama itu momennya Lebaran.
Pasti makan bareng kayak tadi ya Pak ya.
Ya, makan bareng. Bu Teddy.
Menarik.
Kata ibu, kalau misalnya Lebaran tadi saya nggak ngeliat.
Ada ketupat.
Atau kayak opor. Itu kenapa Bu di Banyuwangi?
Tradisi Wali Songo.
Bagian dari tradisi Lebaran.
Jadi 7 hari, jadi beda ya, pantesan gak ada.
Tapi kalau yang harus ada apa, Pak?
Favorit Bapak tadi ada nasi tempong ya, Pak ya? Iya, anu.
Makanan-makanan tradisional.
Dan biasanya ibu itu nyiapin masakan yang.
Yang harus dimakan buat putra-putrinya.
Ibu masih sehat ya, Ibu ya?
Pak, ini berarti.
Mbak Dewi Adi ke?
Pengen tahu dong sosok Pak Anas ini gimana?
Di keluarga ya.
Kakak itu bukan sekedar kakak bagi kami. Jadi dari kecil banyak kisah.
Sekali apa.
Kisah yang
Tidak bisa terlupakan. Jadi kalau
apa kisah yang
Pas nikah.
Ada apa-apa kakak sama Mbak Dani ini.
Saya mau.
ya bapak juga
Karena sosok.

Ya Bapak.
Juga gitu.
Contoh.
Dan dari kecil tuh saya.
mau bantuin mandiin adik adiknya itu mau
Nggak salah.

Beliau sudah.
SMA, Umi itu kan nggak punya.
belajarnya harus benar benar
Jadi anaknya 10.
saya waktu masih kecil
Disisirin tapi sambil dinasehati.
Dipakein baju. Saya ingat betul, harus jadi anak sukses lo ya, belajarnya harus benar-benar biar jadi orang manfaat. Ingat betul saya waktu masih kecil sekali. Jadi Pak Adinya sampai terharu, Pak. Berarti Bapak.
Karena saya ini kan anak pertama.
Sehingga istilah orang tua itu mbarep urip.
Sehingga kami harus memberi contoh.
Untuk kerja keras ke adik-adik.
Untuk mandiri kira-kira gitu.
Dan begitu juga di
Ibu, lingkungan ibu, keluarga ibu juga sama.
Keluarganya ayahnya dari keluarga.
Jadi kami itu.
Ikhtiar ya, kerja keras lah.
Tentu, tapi nomor satu saya bilang.
Perlu mendapat restu ibu.
Maka orang tua ini sangat penting buat saya.
Restu Umi, dan saya bersyukur.
Umi sekarang masih.
Sehat walafiat dan kami selalu.
Mendapat doanya beliau.
Mbak Dewi sampai terharu, berarti bener-bener kakak kesayangan. Iya benar, saya selalu ingat. Iya benar, saya kalau makanya kalau ada Iya benar, saya. Sampai nangis.
Pokoknya kalau ada apa-apa sama Mas Anang.
Kalau kok Mas Anas membutuhkan saya, mau kesehatan apa pun saya mau gitu. Sampai suami, oh ya, saya cerita.
Pas awal pernikahan saya cerita. Bahkan ketika saya di pesantren selalu beliau yang selalu telepon. Saya.
Betul di Kediri.
Beliau kirim apa?
saya mau gitu sampai semuanya
Dinasehati itu banyak.
Di surat zip.

itu banyak disurah

Belajar yang rajin.
Biar jadi orang.

mereka sudah dpr
mpr sudah mpr
Kecuali beliau, padahal waktu itu beliau sudah DPR ya Mbak ya.
insya allah bukan saya saja
Jadi tidak.
Sibuk itu.
Jumlahnya 10, insya Allah bukan.
Orangnya juga. Berarti Pak Anas ternyata penyayang, diam-diam penyayang. Benar. Galak tapi nggak? Apa? Galak nggak, Pak?
Karena kalau ada yang nggak disiplin.
Tapi tadi saya pas kita lagi makan tuh humoris ternyata ya.
Abah itu selalu
Dan guyub rukun itu.
Sebuah kebahagiaan yang luar biasa.
Dan kami selalu punya tradisi Lebaran itu.
Kami kumpul biasanya.
Pak, untuk makna Lebaran tahun ini.
Bagi Pak Anas dan keluarga.
Seperti apa, Pak, memaknai?
Hari Raya Idul Fitri tahun ini?
Ya, Lebaran ini menurut kami adalah
Bagaimana membangun silaturahmi lebih kuat lagi ya.
Dan ini momentum tentu bagi
Bagi para keluarga di Indonesia.
Untuk bertemu keluarga.
Karena keluarga ini kekuatan yang luar biasa ya.
Basisnya di keluarga.
Dan apa yang kami dapat sekarang.
Karena saya dapat support dari keluarga.
Dan ini semua menjadi motivasi yang luar biasa.
Maka oleh karena itu,
Kita bertemu di Lebaran ini seperti di recharge gitu ya.
Karena kita bertemu dengan
Bertemu dengan tetangga.
Dan kita bisa silaturahmi.
Kebersamaan itu muncul saya kira di Lebaran ini.
Mbak Dewi atau
Ibu mau ada pesan buat Bapak?
Kayak Mbak Dewi ini sebagai adik yang paling
Saya selalu.
Doa Mas Anas semoga.
Umur panjang barokah itu saja. Maaf, Pak Bu.
Menurut saya walaupun kakak.
Sekarang posisinya jadi
Pak Zul perhatian sama keluarga.
Sama adik-adik, sama ponakan semua. Nggak berubah ya, Pak ya. Karena Amin.
gak berubah ya pak ya

Nah, tapi jangan sampai untuk menaikkan RB dalam rangka menaikkan tukin.
Hanya sibuk perbaikan administrasi.
Berarti ini tidak sesuai arahan.
Bapak Presiden yang tadi sibuk ketumpukan kertas.
Abdullah Azwar Anas selama ini.

Banyuwangi. Di tangan Anas.
Yang diakui dan berprestasi.
Anas juga berhasil membawa.
Dan kini Anas terpilih menduduki jabatan.
Sebagai Menteri Pendayagunaan.
Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi. Pak, ini.
Apa hal paling berkesan yang Bapak lakukan untuk Banyuwangi, Pak?
Iya, yang paling berkesan adalah bagaimana mendorong partisipasi publik untuk bersama-sama membangun daerah.
Karena sehebat apa pun leadership kepemimpinan tanpa ada partisipasi publik, dukungan eksekutif, legislatif, tokoh-tokoh agama,
Keberhasilannya akan jauh dibanding kegiatan program pembangunan itu ketika tidak mendapatkan dukungan publik.
Pasti akan tersendat-sendat.
Dan kami sangat senang karena kita bisa menentukan skala prioritas waktu itu.
Kemudian kami memilih umbrella sebagai program penggerak mendorong kolaborasi dan partisipasi publik itu adalah pariwisata.
Dan kita lihat pariwisata waktu itu dari 416 ribu orang.
Menjadi 53 juta ya.
Dengan program Triple A yang menjadi bagian penting waktu itu.
Yaitu aksesibilitas, atraksi, dan amenitas.
Nah, tempat ini contoh bagaimana amenitas tumbuh berkembang dengan beberapa kebijakan afirmatif yang kita berikan waktu itu.
Dan aksesibilitas, kemudian tadinya orang ke Banyuwangi perlu 8 jam dari Surabaya atau dari Jakarta perlu waktu panjang.
Sekarang sudah ada penerbangan.
Dan ini semua karena ada dukungan.
Publik tadi.
Begitu juga pengelolaan inflasi yang tadinya Banyuwangi cukup tertatih-tatih.
Kemudian saya bersyukur sampai hari ini dilanjutkan menjadi kabupaten dengan pengelolaan invasi terbaik di Jawa dan Bali.
Begitu juga income per kapita rakyat dari 19 juta, kemudian naik menjadi 53 juta.
Dan ini adalah bagian-bagian prioritas yang bisa kami kerjakan bersama dengan dukungan publik yang cukup luar biasa.
Banyuwangi di tangan Bapak jadi.
Terkenal salah satu destinasi wisata.
Ini tempatnya indah banget.
Ini di mana dulunya seperti apa nih Pak? Ya.
Ini milik investor orang Banyuwangi yang tadinya tanahnya tidak terurus.
Saya ajak ke sebuah resort yang dibikin oleh orang Perancis di satu tempat.
Dengan bagaimana tempat ini mengandalkan semua rumah-rumah bekas tradisional Banyuwangi.
Ini rumah-rumah tradisional yang bekas dikombinasikan.
Ini menjadi salah satu destinasi sekaligus menjadi amenitas bagi warga di Banyuwangi.
Nah, memang kami ambil kebijakan ketika kami menjabat di Banyuwangi.
Kami tidak izinkan hotel bintang 3 ke bawah.
Yang boleh adalah hotel bintang 3 ke atas yang menjadi MICE.
Kemudian kami tidak izinkan hotel bintang 3 ke bawah supaya homestay-nya tumbuh.
Sehingga yang bawah berkembang, yang atas juga tumbuh.
Nah, ini adalah bagian dari kebijakan saja.
Dan aksesibilitas alhamdulillah sudah.
Tapi pada saat yang sama berbagai inovasi dan strategi untuk mendorong partisipasi publik ini terus kita dorong.
Misalnya kita punya program namanya Rentang Kasih.
Di mana kita setiap hari mengantar makanan ke orang yang sebatang.
Orang miskin lebih dari 3.000 orang.
Awalnya Pemda yang dominan.
Kemudian sekarang muncul partisipasi publik.
Kemudian ada siswa asuh sebaya.
Di mana siswa yang kaya menyisihkan uang untuk siswa yang miskin.
Hampir 19 miliar dari siswa oleh siswa dan untuk siswa.
Karena kami melihat bahwa orang miskin tidak bisa sekolah itu bukan hanya urusan negara.
Tetapi ini bisa kita atasi bersama-sama.
Dan ternyata itu bisa.
Lalu Pak, ini kan banyak inovasi ya Pak.
Dari merentaskan kemiskinan hingga pelayanan publik hingga pariwisata yang Bapak lakukan di Banyuwangi.
Kemudian inovasi-inovasi apa yang Bapak juga nanti akan lakukan sebagai Menpan RB?
Sebelum yang tadi saya kira.
Supaya capaiannya eksponensial memang tidak bisa manual.
Maka perlu digital.
Maka ketika kami sejak memimpin Banyuwangi, kami sudah ada program 15.000 titik WiFi gratis misalnya.
Kemudian ada program seluruh desa terhubung dengan fiber optik.
Jadi di Banyuwangi ini sudah lebih dari 3 tahun seluruh desa sudah terhubung fiber optik.
Sehingga pelayanannya kepala desa.
Sudah bisa menggunakan tanda tangan elektronik.
Karena menurut saya digital itu adalah keniscayaan.
Tanpa digitalisasi pasti akan kurang orang terus.
Dan penyelesaian masalahnya tentu ini akan tidak bisa cepat.
Sehingga digitalisasi infrastruktur.
Sehingga bagi Banyuwangi waktu itu infrastruktur bagi kami waktu itu bukan hanya jalan, jembatan, bandara, dan pelabuhan.
Tapi juga teknologi.
Teknologi itu juga penting.
Apakah juga akan diterapkan Bapak sebagai Menpan?
Untuk bisa meningkatkan desa-desa dan wilayah. Iya.
Tentu tidak bisa semua di copy paste ya.
Karena republik ini dari Sabang sampai Merauke.
Tapi belajar kami di daerah, ternyata case-nya ini kan hampir sama.
Dan saya melihat bahwa mereplikasi program itu jauh lebih mudah untuk cepat bisa dikerjakan di banyak tempat.
Jadi sukses story dari satu daerah itu bisa diterapkan di daerah lain.
Saya juga sama waktu itu.
Saya sebelum menjabat, saya main ke Sragen yang waktu itu pelayanan KTP-nya sangat cepat.
Saya juga main ke beberapa daerah dan itu kemudian kami replikasi.
Nah, salah satunya misalnya yang sekarang kita ingin kembangkan.
Sebagaimana diputuskan oleh Bapak Presiden dan Bapak Wakil Presiden adalah.
Nah, di Banyuwangi ini mall pelayanan publik adalah mall pelayanan publik pertama di Indonesia.
Di mana di sini mengintegrasikan dari sejumlah layanan sehingga masyarakat tidak harus pindah-pindah.
Yang ini kemudian mempermudah rakyat untuk mendapatkan layanan.
Dan pemerintah pusat telah memutuskan semua daerah sekarang kita dorong ada mall pelayanan publik.
Tetapi sekarang next step lagi, karena waktu itu hanya mengintegrasikan layanan.
Di satu tempat orang harus datang.
Tapi sekarang tidak lagi melipat berbagai urusan tadi untuk mendapatkan layanan tadi di satu tempat.
Sekarang kita bikin rumah virtual namanya MPP Digital.
Nah, sekarang kami di Kemenpan RB mendorong secara gencar.
Bagaimana MPP digital ini bisa berjalan.
Sehingga orang untuk mendapat pelayanan tidak harus datang ke mall publik, tapi secara digital.
Nah, nafas inovasi ini penting.
Karena biasanya setiap kita jabat keluhannya itu tidak ada orang dan tidak ada anggaran.
Itu juga yang saya alami ketika saya mendapatkan mandat dari Bapak Presiden.
Waktu itu untuk memimpin LKPP.
Setelah kami lihat proses bisnisnya kami robah.
Kemudian dari 8 proses bisnis, kami rubah dari 2 proses bisnis.
Yang tadinya di depan ada jalan tol karena digital, belakang digital.
Di tengah masih ada Pak Ogah yang manual.
Ini yang menyebabkan kendala.
Begitu yang tengah kami hilangkan, proses bisnis tinggal dua.
Pertumbuhannya eksponensial, sekali lagi dengan teknologi.
Berarti artinya itu bisa juga merampingkan birokrasi Pak yang cukup panjang biasanya itu kan juga sering dikeluhkan.
Iya, jadi Bapak Presiden ini Pak Jokowi.
Ketika kami pertama kali diperintahkan oleh beliau.
Beliau sederhana saja.
Beliau perintahkan kepada kami, birokrasi ini jangan bulat.
Yang kedua, birokrasi ini bukan tumpukan kertas.
Yang ketiga, beliau minta birokrasi ini harus lincah.
Kita ini bisa tapi nggak lincah.
Maka kita akan disalib oleh entitas-entitas lain yang sekarang jauh lebih lincah.
Dan yang paling akhir, yang paling penting, birokrasi harus berdampak.
Saya sering sampaikan ini bahwa birokrasi ini berangkat pagi, pulang malam, rapat.
Rapat banyak sekali.
Ini dampaknya sudah maksimal belum?
Maka sekarang kami bersama tim di Kemenpan RB atas arahan Bapak Presiden.
Kita rombak berbagai instrumen penilaian dan cara kerja.
Sekarang semuanya harus berdampak.
Kita ngerjakan ini dampaknya apa?
Anggaran keluar sekian, ini dampaknya apa?
Inilah yang sekarang.
Terus kami kampanyekan di daerah-daerah.
Termasuk untuk menilai RB, reformasi birokrasi.
Nilai RB ini banyak dikejar oleh teman-teman karena ini bisa menaikkan tukin.
Tapi jangan sampai untuk menaikkan RB dalam rangka menaikkan tukin hanya sibuk perbaikan administrasi.
Berarti ini tidak sesuai arahan Bapak Presiden yang tadi sibuk ketumpukan kertas.
Maka sekarang kami rombak.
Selain 8 area perubahan, sekarang nilai RB kami sudah tetapkan.
Apa itu RB tematik?
Satu yang berdampak ke penanganan kemiskinan.
Dua, berdampak ke meningkatnya investasi.
Yang ketiga, digitalisasi.
Dan yang keempat, program prioritas presiden yang berdampak pada penanganan inflasi dan belanja produk dalam negeri.
Jadi kalau daerah ingin RB-nya naik atau KL, sudah mendorong kemiskinan turun nggak?
Kira-kira investasinya bertambah tidak?
Nah, digitalisasi udah jalan nggak? Karena
Karena kalau digital ini pasti ke depan akan pelayanan akan lebih cepat, lebih mudah dan murah dan akuntabel.
IKN ini salah satu target prioritas yang kami siapkan dari 7 prioritas kerja kami.
Jujur saya nih kalau pemain bola ini kan saya ini main bola di babak kedua menit ke-13.
Dan pasti tidak ada perpanjangan waktu.
Sebagai Menpan RB, kini Anas dihadapi dengan sejumlah tantangan. Sejumlah program prioritas pun
Berdampak hingga rencana ASN pindah ke IKN.
Lalu, seperti apa gebrakan Anas membawa birokrasi lebih lincah dan berdampak?
Berarti Pak, kalau yang kemarin itu kan ada anggaran 500 T dihabiskan untuk studi banding dan lain-lain.
Berarti Bapak sempat mengatakan dampaknya 0,5%.
Itu berarti akan targetnya berapa, Pak?
Nah iya, itu kemarin ada salah kutip ya.
Jadi bukan 500 triliun untuk perjalanan dinas.
Waktu itu kita hanya ingin memberikan contoh logical framework.
Kalau programnya kemiskinan di daerah, berarti apa namanya, targetnya kemiskinan turun.
Program dan output outcome-nya juga harus diperjelas di situ.
Jangan sampai judulnya kemiskinan, tapi nanti ada program lain yang tidak mendorong kepada penurunan angka kemiskinan.
Contoh di satu daerah, bukan di pusat, ada programnya kemiskinan.
Tapi sebagian anggarannya di daerah.
Kadang untuk studi banding kemiskinan.
Jadi nggak selesai-selesai karena banyak belajar dan rapat-rapat.
Jadi ini sebenarnya kita ingin memberi contoh case bagaimana.
Supaya program anggaran yang digunakan ini berdampak.
Ini contoh saja. Begitu juga program pendidikan.
Intinya ini perlu orkestrasi.
Di mana teman-teman tidak boleh lagi sibuk dengan urusan masing-masing.
Di kementerian lembaga dan pemerintah daerah.
Programnya harus inline dengan target prioritas presiden.
Kemiskinan turun, stunting turun, kemudian juga investasi tumbuh.
Oleh karena itu, maka sekali lagi Kemenpan RB sekarang mendorong bergerak untuk birokrasi berdampak.
Maka instrumen-instrumen, saya ingin kembali ke RB reformasi birokrasi.
Instrumen-instrumen penilainya sekarang kita perpendek.
Dulu untuk ikut penilaian reformasi birokrasi.
Itu ada 295 apa namanya.
Yang harus diisi.
Dan ada ribuan dokumen yang harus diupload.
Sekarang kami itu tidak lagi penting, yang penting dampak yang kita.
Yang kita urus adalah 26 data.
Bapak, untuk skema ASN yang ke IKN itu seperti apa sih, Pak?
Kategorinya progresnya sudah sejauh mana?
Karena kan IKN juga progresnya udah semakin jalan ya Pak.
Ya, IKN ini salah satu target prioritas yang kami siapkan dari 7 prioritas kerja kami.
Jujur saya nih kalau pemain bola ini.
Kan saya ini main bola di babak kedua menit ke-13.
Dan pasti tidak ada perpanjangan waktu.
Maka kami harus tentukan skala prioritas.
Nggak mungkin semua kami kerjakan.
Salah satunya adalah sesuai dengan arahan Pak Presiden.
Yang jadi prioritas kami adalah menyiapkan bagaimana ASN yang pindah ke IKN.
Nah, dari semula skenario 5.000, 15.000, 20.000, 40.000, dan 60.000.
Kemudian diputuskan ASN yang akan pindah kurang lebih 16.900 orang.
Yang akan pindah di tahap pertama dengan disiapkan rumah dinas.
Seperti apartemen yang kira-kira pemandangannya 360 derajat.
Karena itu di ring satu di oksigennya yang cukup kira-kira gitu.
Dan itu terdiri kurang lebih 11.000 ASN.
Selebihnya yang kurang lebih 5.000 sekian itu.
Ribuan itu adalah dari teman-teman TNI Polri.
Nah, skemanya sudah kami buat.
Kementerian lembaga mana saja yang akan pindah.
Kemudian eselon 1 berapa, eselon 2 berapa, dan seterusnya.
Kami sudah buat skemanya.
Dan Bapak Presiden dan OIKN-nya sudah setuju sebagai arahan Bapak Presiden di sidang kabinet.
Ada tantangan sendiri nggak sih Pak untuk bisa membedakan ASN sendiri?
Sampai hari ini kami belum mendapatkan tantangan ya.
Karena dulu misalnya menurut yang ramai di publik.
Banyak ASN menolak. Betul.
Tapi justru kemarin justru banyak ASN yang tidak masuk dalam skema pindah.
Terutama anak-anak muda yang digital.
Karena memang nanti ini pemerintahan ini sudah menerapkan sistem pemerintah berbasis elektronik.
Yang digital yang berbagi pakai.
Sehingga ini menjadi kantor yang modern.
Jadi kantornya itu bisa berbagi pakai.
Kecuali tentu yang polisi, ya, TNI, Polri yang nggak mungkin berbagi pakai ya.
Karena terkait dengan Hankam.
Jadi mereka ini malah banyak yang ingin pindah.
Ngirim surat ke kami.
Jadi ini responnya sangat baik.
Dan ASN yang pindah ke sana enak.
Nggak perlu cari rumah dinas.
Dia sudah ditempatkan di tempat itu.
Dan mungkin daripada di Jakarta.
Dia berjam-jam harus ke kantor.
Sampai macet 1 jam, 2 jam.
Begitu sulit kadang untuk mencari transportasi publik.
Di jam-jam tertentu.
Saya kira ini angin segar menurut saya.
Jadi nanti ketika sudah berkeluarga pun.
Kayak sekolah, kemudian transportasi itu disediakan dari pemerintah.
Sekolah pemerintah sedang menyiapkan.
Sekolah-sekolah internasional yang berkualitas bagus.
Mulai TK, SD, SMP, dan SMA.
Dan apalagi misalnya kemarin.
Pak Gubernur DKI ke kantor kami.
Membicarakan bagaimana mendorong.
Agar ada percepatan sekolah-sekolah internasional.
Yang hebat di Jakarta ini.
Ini bisa segera pindah ke sana.
Salah satunya adalah
Dengan konsep misalnya.
Akan diberi insentif pajak.
Kalau sekolah-sekolah yang diberi insentif pajak.
Pasti akan cepat mereka di sana.
Apalagi kalau di sana tempatnya misalnya.
Sumatera disiapkan oleh pemerintah.
Mereka tidak harus investasi terlebih dahulu.
Beberapa kelas sekolah mereka di awal.
Tentu ini akan mempercepat.
Dan arahan Bapak Presiden.
Saya kira jelas dan rinci.
Bagaimana IKN ini bukan hanya soal kantor.
Tapi akan menjadi rumah peradaban baru.
Pak, kalau banyak yang ngajuin.
Nanti ada seleksi juga nggak sih, Pak?
Karena kan ternyata euforianya semakin banyak yang.
Untuk ASN pindah ke sana.
Ya, tentu nanti akan kita kaji, ya.
Dan ini sebenarnya banyak diam-diam.
Eselon 1 pengen segera pindah ke sana.
Karena ingin menikmati.
Terutama beliau-beliau yang misalnya.
Putra putrinya sudah tidak di sini.
PP-nya bahwa per 28 November.
Tidak boleh lagi ada non ASN.
Nah, kita sedang mencari alternatif solusi.
Yang tidak ada PHK massal.
Pak, ini gimana Pak ceritanya?
Waktu itu Presiden nunjuk Bapak untuk jadi Menteri.
Karena kan Presiden Jokowi nggak sembarangan nih.
Menunjuk seseorang jadi menteri.
Ya, kami memang tidak mengira.
Kami pikir waktu itu setelah di LKPP.
Karena pencapaian di LKPP dengan tim melampaui target.
Kan diberikan fasilitas tingkat kementerian.
Akan dilantik ulang.
Ternyata hari Selasa itu kami dapat kabar.
Bukan untuk pelantikan.
Pertama kami ditanya dari istana posisi di mana.
Yang kedua tentu kami berpikir bahwa.
Istana sudah koordinasi dengan Ibu Ketua Umum, Ibu Mega.
Sehingga waktu itu ditanya.
Besok ada di mana, kami sampaikan di Jakarta.
Dan Mensesneg Mas Pram mengabari kepastian itu kepada saya.
Dan saya tanya gimana Ibu Ketua Umum.
Ini hasil.
Komunikasi.
Dengan Ibu Ketua Umum.
Nah.
Kemudian esok harinya kami sebelum dilantik.
Kami bertemu Ibu Ketua Umum.
Minta nasihat dan ternyata betul.
Koordinasi Bapak Presiden dengan Ibu Ketua Umum.
Kemudian merestui kami untuk dilantik waktu itu.
Dengan tugas-tugas yang tentu tidak ringan.
Karena sering saya sampaikan kalau ini permainan bola.
Ini masuk di babak kedua menit ke.
Dan tentu ini membutuhkan kesungguhan dan kerja keras.
Dan kemudian kami dipanggil hari Rabu.
Hari itu untuk ke istana.
Termasuk Ibu Ketua Umum juga ikut mengantar kami.
Ketika pelantikan di istana.
Apa pesan dari Pak Presiden dan juga Ibu Ketum?
Pesan dari Bapak Presiden.
Birokrasi ini gimana caranya tidak ribet.
Ini gimana kesibukan birokrasi ini berdampak langsung terhadap rakyat.
Dan inilah reformasi birokrasi yang mesti kami kerjakan.
Istilah beliau, reformasi birokrasi ini harus berdampak.
Ibu Ketua Umum menanyakan gimana nasib.
Petugas kesehatan di desa-desa terpencil.
Guru-guru di daerah terpencil yang honorer.
Begitu juga terkait dengan mereka yang telah mengabdi cukup lama.
Ini perlu mendapatkan perhatian.
Dan kebetulan ini memang menjadi tupoksi dari Kementan.
Baik, baik. Nanti.
Kalau nggak salah kita ini ya Pak ya, sapa mahasiswa ya Pak.
Seperti apa Pak nanti? Apa yang ingin disampaikan Pak?
Iya, jadi kami setiap ke daerah dengan tim.
Tidak hanya ketemu birokrasi.
Tapi perlu ketemu kampus.
Ada perguruan tinggi.
Ada mahasiswa di perguruan tinggi.
Ini untuk menyampaikan berbagai kebijakan-kebijakan yang berdampak.
Yang sedang dikerjakan oleh Kemenpan RB.
Agar reformasi birokrasi ini jauh lebih terukur.
Biasanya Pak, apa yang dikeluhkan atau ingin disampaikan ASN?
Ataupun mahasiswa-mahasiswa ini kalau ketemu langsung sama Bapak?
Ya nanti paling kita sampaikan ke mahasiswa.
Terkait dengan kebijakan ASN kita.
Dan perubahan-perubahan yang signifikan.
Sebagaimana arahan Pak Presiden untuk reformasi birokrasi berdampak.
Lebih banyak juga ingin mendengar masukan.
Kritik dan saran dari para mahasiswa dan dosen.
Memang masih menyisakan urusan yang belum tuntas.
Terkait dengan Permenpan RB yang mengatur.
Terkait dengan guru dan dosen.
Ini yang segera akan kita tuntaskan.
Biasanya itu yang banyak pertanyaan.
Terus bagaimana kesempatan fresh graduate.
Untuk ikut jadi ASN.
Dan beberapa kebijakan reformasi birokrasi lainnya.
Berarti Pak, untuk yang terbaru yang ASN tadi.
Itu sudah sampai mana, Pak?
Diskusinya juga dengan DPR.
Kemarin kita baru bertemu dengan teman-teman Komisi 2.
Untuk kedua kalinya membahas terkait dengan non ASN.
Kalau menurut undang-undangnya yang 2014 dan PP-nya.
Bahwa per 28 November tidak boleh lagi ada non ASN.
Nah, kita sedang mencari alternatif solusi.
Yang tidak ada PHK massal.
Tidak ada pembengkakan anggaran.
Dan tidak ada penurunan pendapatan bagi mereka yang telah bekerja sekarang.
Inilah yang sekarang kita cari opsi-opsi yang terbaik.
Sebagaimana arahan Presiden untuk mencari opsi jalan tengah.
Selain dikenal sebagai mantan Bupati Banyuwangi dan Menpan RB,
Abdullah Azwar Anas juga dikenal di kalangan Nahdlatul Ulama atau NU.
Dan juga aktif.
Sebagai kader PDIP.
Lalu seperti apa?
Sepak terjang Anas dalam menjalani perannya sebagai politisi?
Ini kampus ada berapa sekolah sih Pak ini di sini?
Ya, di sini ada mulai SD, kemudian ada aliyah, ada SMA, ada SMP, ada SMK.
Tadi Bapak kalau nggak salah saya sempat mendengarkan.
Bapak mengajarkan bahwa kita perlu untuk menggali potensi.
Dan itu cara berbeda ya Pak ya tadi dengan menuliskan apa?
Minatnya itu juga diterapkan di kantor.
Karena menurut kami sekarang ini perlu mendengar dari bawah.
Saya pertama kali menjabat di kantor Kemenpan RB itu.
Saya langsung kasih kertas kosong ke mana? Ke para staff.
Kertas kosong, silakan kasih masukan ke saya.
Masalahmu ada masalah apa di kantor ini, keinginanmu apa kepada saya.
Dan harapannya apa kepada saya untuk memajukan kantor ini dan ada usulan-usulan nggak?
Nah, saya bagi itu selalu.
Baik ketika saya di LKPP, ketika saya di mana Kemenpan RB.
Dari situ saya tahu bisa metakan, oh ini harapan banyak dari anak-anak.
Dan saya lihat, oh ini ada potensi yang besar yang bisa kita dorong bersama.
Seberapa efektif, Pak, itu diterapkan?
Dan akhirnya berbuah hasil dengan.
Karena gini, kita ini jangan sampai hanya dapat laporan yang baik.
Kalau ditulis ada nama biasanya dia nggak mau kritik.
Dengan ada kertas yang kosong, saya jadi tahu harapan mereka apa.
Potensi kantor ini apa, tapi problem-problemnya apa saya bisa dapat kira-kira.
Pak, berarti tadi saya lihat Bapak cukup dikenal ya Pak di kalangan santri NU begitu Pak.
Kita bahas sedikit ke politik.
Apakah ini juga bisa menjadi tiket untuk bisa mendapatkan suara buat partai pendukung sih, Pak?
Enggak sih, saya ya tentu ya.
Maksud saya tentu setiap segmen itu ada konstituennya ya.
Konstituen ada yang di pesantren, ada yang tidak pesantren.
Tapi dalam konteks ini saya melihat bahwa pesantren ini punya jasa yang luar biasa.
Dan instrumen pendidikan yang relatif moderat.
Dan menyasar ke seluruh kalangan di pesantren.
Karena di pesantren ini kan menerapkan sistem boarding ya.
Sistem boarding, anak-anak hidup di pesantren dengan ada pengasuh.
Dengan pengajaran-pengajaran yang moderat, yang tasamuh, kira-kira begitu.
Nah, tentu sekarang memang kita perlu selektif.
Karena mulai adanya pendidikan-pendidikan yang bersifat radikal ini tentu kita mesti selektif.
Kira-kira gitu.
Pak, ini Bapak akademis juga.
Terus juga kayak banyak ilmu yang Bapak pelajarin ya, Pak. Kalau
Untuk karir politik sebenarnya awalnya seperti apa sih, Pak?
Perjalanan seorang Pak Anas.
Ya, saya dulu ini sebenarnya blessing in disguise ya.
Saya sebenarnya dulu tidak bercita-cita jadi politisi.
Jadi waktu itu saya memang aktif di organisasi.
Sejak SMP jadi ketua OSIS, kemudian SMA aktif di OSIS dan jadi ketua Komisariat Ikatan Pelajar Nahdlatul Ulama.
Jadi sejak awal saya memang aktif di NU.
Kemudian saya ke Jakarta, aktif juga di NU.
Ketika waktu saya kuliah di UI dan di UNJ.
Nah, kebetulan 95 saya terpilih menjadi salah satu mahasiswa teladan waktu itu bersama teman-teman yang lain.
Nah, di situlah kemudian saya 96, 97 diusulkan jadi anggota MPR RI utusan golongan.
Nah, sejak itulah saya jadi anggota MPR.
Nah, sejak itu saya kena candu politik.
Jadi
Nah, sejak candu politik.
Nah, setelah jadi MPR, saya sempat menjadi anggota DPR RI.
Kemudian setelah jadi DPR saya pulang kampung.
Kalau malam kadang nggak ada bis patas, saya harus ngompreng dari Jember dan seterusnya.
Tapi ada cita-cita dan mimpi waktu dari teman-teman gimana ada penerbangan.
Harus jadi bupati.
Kalau melihat pemilu politik 2024, Saya kira 2024.
Pertarungan politik yang sudah diwarnai dengan kedewasaan warga bangsa yang lebih hebat ya.
Karena dulu banyak pengamat mengkhawatirkan pemilu yang kemarin.
Tapi nyatanya damai-damai saja, nggak ada masalah.
Jadi menurut saya rakyat Indonesia dari waktu ke waktu semakin dewasa.
Dan preferensi politiknya juga sudah jauh lebih luas.
Dan saya yakin 2024 akan menjadi perhelatan politik yang menarik.
Menurut saya, karena pengalaman pengalaman sebelumnya telah memberi contoh bahwa warga Indonesia itu dewasa di dalam berpolitik.
Sebagai salah satu tokoh NU mungkin ada himbauan, Pak.
Karena kan di dalam dunia politik ini terkadang isu agama ini sering dimainkan begitu.
Seperti apa, Pak? Iya.
Tentu sudah banyak para tokoh bangsa telah memberikan isyarat kepada kita.
Agar politik ini menjadi politik yang mendidik, yang mengedukasi dan menggembirakan buat rakyat.
Tidak harus menjadi instrumen untuk pecah belah.
Dan berbagai nasihat yang lain dari para tokoh, para pendiri bangsa sudah banyak.
Nah, kita berharap mudah-mudahan 2024 ini menjadi momentum.
Apalagi sekarang pemilihnya banyak pemula.
Dan eranya berbeda dengan 5 tahun lalu.
Sekarang media sosial itu begitu kuat memberikan pengaruh kepada anak.
Mudah-mudahan kita bisa melampaui 2024 dengan sangat.
Dan bangsa ini akan sukses dan akan memilih orang yang terbaik.
Pak, menarik nih. Saya lihat video, Pak.
Bapak salah satu kader yang sering dibanggakan oleh Bu Mega.
Karena dibilang kader, salah satu kader terbaik.
Pertama jadi bupati.
Gimana nih Pak tanggapannya hubungannya dengan PDIP?
Jadi gini, Bu Mega itu selalu memberikan nasihat yang terukur buat kami.
Misalnya sejak saya menjabat, saya dipanggil oleh beliau.
Pasar-pasar rakyat ini gimana caranya tetap terjaga.
Pasar rakyat. Kemiskinanmu piro saiki?
Pendapatan rakyatmu berapa di Banyuwangi?
Nah, dari sini arahan Ibu Ketua Umum Bu Mega saya terjemahkan.
Saya lihat income per kapita Banyuwangi itu masih 14 juta.
Maka untuk melindungi pasar-pasar tradisional.
Atas saran Ibu Ketua Umum Bu Mega waktu itu.
Saya sebagai bupati, saya tidak izinkan pasar-pasar modern.
Tahun kami memimpin sampai sekarang.
Tidak diizinkan sejenis misalnya kayak Alfamart, Indomaret.
Kami tidak izinkan mal-mal besar di Banyuwangi.
Untuk mendorong agar pemerataan tadi jalan.
Jadi keberpihakan Ibu Mega ini, Ibu Ketua Umum kepada wong cilik luar biasa.
Jadi sederhana sekali kepada saya.
Begitu kami di periode pertama bisa menurunkan kemiskinan.
Untuk menjadi bupati periode kedua.
Bahkan saya diminta belajar ke Katucak di mana?
Bagaimana pasar tradisional tapi rapi, menarik.
Kami diminta menjaga pasar-pasar tradisional.
Jadi itulah yang kami kerjakan.
Termasuk pendapatan rakyat Banyuwangi dari 14 juta.
Naik 53 juta. Itu arahan beliau.
Sehingga ini yang membuat kemudian ibu kadang menghubungi kami.
Untuk menanyakan kerja-kerja kerakyatan ini.
Berarti bisa dikatakan Bapak cukup sukses membawa Banyuwangi.
Dengan beberapa banyak perubahan yang positif ya Pak ya.
Tapi kesuksesan ini bukan kesuksesan saya.
Ini kesuksesan kolektif bersama rakyat di Banyuwangi.
Dan arahan Ibu Ketua Umum sangat jelas bagaimana wong cilik.
Dengan berbagai program tadi bisa kami kerjakan.
Oh, dengan pengalaman ini.
Misalnya Ibu Ketua Bu Mega meminta Bapak untuk maju ke DKI 1.
Atau memimpin membenahi provinsi lain.
Seperti apa Pak tanggapannya?
Sampai sekarang belum.
Tapi kalau itu bersedia, Pak? Anu.
Belum masalahnya, belum ada tawaran ya.
Kalau melihat ini Pak, pencalonan-pencalonan kan banyak ya Pak. Dari
Dari PDIP sendiri kan juga ada nama-nama seperti Mbak Puan.
Kemudian Mas Ganjar, seperti apa?
Melihat dinamika pencapresan.
Khususnya di PDI.
Di tubuh PDIP sendiri seperti apa?
Saya kira PDI Perjuangan partai yang kaya pengalaman.
Dinamikanya juga menarik.
Dan dari waktu ke waktu sukses melampaui peristiwa-peristiwa politik.
Yang kadang dikhawatirkan oleh banyak orang.
Dan khusus capres ini ada di tangan Ibu Ketua Umum, Ibu Mega.
Apa nasihat atau pelajaran yang Bapak jadikan teladan?
Untuk bisa memimpin dan menjadi Pak Anas seperti ini.
Yang selalu terngiang nasihat dari Bu Mega?
Bu Mega ini harus turun. Itu.
Dengarkan suara bawah.
Kita terus turun, turun, turun.
Dengarkan aspirasi dari bawah.
Maka tadi saya cerita, karena Bu Mega perintah turun-turun.
Mendengarkan rakyat, hampir setiap kali menjabat saya.
Saya keluarkan kertas kosong putih ke semua staf.
Untuk ngisi harapan dan keinginan kepada saya sebagai CEO baru di tempat itu. Berarti
Tentu ya sesuai dengan target Bapak Presiden juga ini untuk bisa kami kerjakan.
Yang apa adanya, pemimpin susah untuk menyelesaikan PR yang ada di depannya.
Berarti Bapak mirip nih ya seperti Pak Presiden Jokowi.
Sering tuh terjun ke lapangan, kemudian juga lebih open minded.
Saya juga pernah lihat nih Bapak bilang Pak Presiden sering curhat, Pak.
Spill boleh nggak Pak, curhat apa Pak?
Enggak, ya beliau nyampaikan.
Pak Anas, ini birokrasi ini kok kesannya ruwet, jelimet.
Sibuk siang malam, tapi gimana caranya ini supaya lincah.
Nah, maka arahan beliau ini sekarang saya jadikan tagline.
Birokrasi bergerak untuk reformasi berdampak.